Pengatur Hilir Minyak dan Gas BPH Migas menjamin pasokan dan penyaluran BBM aman selama arus mudik dan arus balik tahun ini.
Stok BBM dapat memenuhi selama 25 hari di sepanjang jalur mudik.
Terminal BBM dan SPBU akan beroperasi penuh selama 24 jam, khususnya di jalur mudik mulai H-15 hingga H+.
Pasokan BBM aman untuk mendukung kelancaran masyarakat menyambut Hari Raya Idul Fitri tahun ini.
BPH Migas mencatat stok BBM nasional untuk premium mencapai 21 hari, solar 28 hari, avtur dan Pertamax masing-masing untuk 25 hari.
Untuk mengamankan penyaluran BBM ini, BPH Migas bekerja sama dengan Pertamina.
Nah, itu kan tadi Pertamina sudah banyak langkah-langkah, misalnya banyak switching, TPBBM aja switching tangki timbunnya di switch yang tadinya.
Misalnya sekarang solar itu konsumsinya.
Rendah digunakan untuk premium.
Kemudian tangki-tangki timbun di mana di SPBU yang tadinya solar dipakai untuk sementara dipakai untuk premium.
Kemudian adanya yang mobil-mobil tangki yang stand berdiri, di mana di situ yang tidak jauh dari SPBU.
Di mana untuk memungkinkan supaya kalau ada kemacetan dan sebagainya, orang bisa mengalihkan membeli ke mobil-mobil tangki tersebut.